Seleksi calon pimpinan KPK memasuki tahap akhir, yakni penyaringan di DPR.
Mulai hari ini, ke-10 calon pimpinan menjalani fit and proper test.
Berbagai latar belakang profesional ambil bagian untuk mengisi pucuk pimpinan badan anti rasuah tersebut.
Dan berikut profil ke-10 Capim KPK.
Yang pertama adalah Alexander Marwata.
Alexander Marwata yang biasa dipanggil Alex merupakan satu-satunya capim petahana.
Alex saat ini menjabat sebagai komisioner di KPK.
Kemudian yang kedua adalah Firly Bahuri.
Firly merupakan satu-satunya anggota Korps Bhayangkara yang lolos dalam tahapan Capim KPK.
Saat ini ia menjabat sebagai Kapolda Sumatera Selatan.
Kemudian yang ketiga adalah Inyoman Wara.
Saat ini Inyoman Wara bekerja sebagai auditor utama pada Auditorat Utama Investigasi Badan Pengawas Keuangan.
Selama bertugas di BPK, Inyoman sempat beberapa kali menangani audit investigatif.
Yang dilimpahkan dari KPK.
Kemudian keempat Johanis Tanak.
Saat ini ia menjabat sebagai Jaksa Agung Muda Bidang Perdata dan Tata Usaha Negara.
Sebelumnya ia pernah menduduki posisi Kepala Kejaksaan Tinggi Sulteng dan Wakil Kepala Kejaksaan Tinggi Riau.
Yang kelima, Lili Pintauli Siregar yang merupakan satu-satunya calon pimpinan KPK perempuan.
Ia merupakan seorang advokat yang pernah menjadi komisioner Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Sejak 2008 hingga 2018.
Lalu keenam adalah Lutfi Jayadi Kurniawan yang berprofesi sebagai dosen tetap Universitas Muhammadiyah Malang.
Dirinya juga dikenal sebagai aktivis anti korupsi dan pendiri organisasi Malang Corruption Watch.
Lalu ketujuh, Nawawi Pomolango yang merupakan hakim di Mahkamah Agung.
Ia mengawali karir sebagai hakim pada tahun 1992 di Pengadilan Negeri Soasio, Tidore.
Lalu kedelapan, Nurul Gufron.
Fakultas Hukum Universitas Jember. Ahli hukum pidana ini sering menjadi saksi ahli dalam persidangan perkara Tipikor. Lalu kesembilan, Robi.